Itu Raden, kita harus mengeluarkan Sultan Haji yang ada di dalam tubuhnya si Sultan ini.
Kalau begitu, cepat lakukan. Tunggu apa lagi?
Raden, sebenarnya bukan urusan aku. Nyi Bunga jagonya, ahlinya dia.
Gantian dong, masa aku terus? Banyak omong.
Om Jin lagi nih salahin. Emang Om Jin aja yang jahat.
Manusia juga ada yang jahat, Sultan. Gimana sih?
Dasar Om Jin, bawaannya fitnah aja.
Tuh kan sewot kan?
Sewot dia. Siapa yang suka fitnah? Sultan kali.
Siapa yang salah? Om ini yang kena. Lu gimana sih?
Siapa sih yang lempar? Sakit tau.
Refleks kamu lemah banget sih, Sultan. Harus sering dilatih.
Kalau bilang-bilang dulu, namanya bukan latihan refleks.
Ambil tongkatnya sekarang.
Tangan kamu lemah banget sih, Sultan. Biasa pegang bantal ya?
Ngeselin tahu. Untung aja kamu cewek.
Kalau kamu cowok, aku udah ajar kamu.
pinter juga si sultan rupanya

Padahal kan cuma asal-asalan itu.
Adik-adik, sebelum latihan tongkat dimulai,
Kakak ajarkan cara memegang tongkat dan memukulnya, ya.
Sultan kenapa tuh?
Yo, kumaha pun dia.
Ini dia.
Pingsan.
Kenapa Sultan sampai pingsan begini?
Tadi kita lagi latihan tongkat, terus nggak sengaja tongkat aku kena kepalanya dia.
Kamu mukul tongkatnya kekerasan.
Tuh lihat, tongkatnya sempat patah kedua.
Anjani.
Kasihan si Sultan Anjani.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Ini Mpok bawain minuman sehat.
Bakal Pak Kiai.
Wah, jadi ngerepotin nih.
Enggak, Pak Kiai.
Kebeneran nih lagi haus.
Pak Kiai, sebelum minum.
Bismillah dulu biar berkah.
Pak Kiai bilang dong.
Manisnya kayak empok.
Belum juga dicobain.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Di lapangan Pak Kiai.
Iki ora apik, tolongi Sultan, Pak Kiai.
Si ganteng pingsan.
Aduh, si ganteng pingsan.
Sultan, lu kenapa?
Sultan kok bisa pingsan begini, kenapa?
Dia pingsan karena tongkatnya Kak Anjani, Pak Kiai.
Betul, Pak Kiai.
Dia kena pukul tongkatnya.
Coba Kiai.
Iki ora apik, Pak Kiai.
Gue bikin seru ah.
Udah berubah nih.
Pak Kiai.
Waduh, kenapa nih Sultan Baki?
Aduh, nggak bisa nih.
Mau dibawa ke mana?
Bawa ke rumah sakit.
Berat kali anak ini.
Kena juga kau.
Berat juga ini anaknya.
Jangan bangun dulu dong.
Belum sampai tujuan.
Gue harus balas dendam sama si Yusuf.
Bisa-bisanya dia kasih gue sertifikat palsu.
Transaksi gue jadi batal.
Ada bagusnya juga buat bos.
Bos jadi aman, Bos.
Jadi bos nggak ditangkap polisi.
lo belanja bang gua
Enggak. Maksudnya dia yang benar gitu? Hah?
Saya punya cara lain, Bos.
Pakai racun, Bos.
Racun ini tidak berwarna.
Tidak berbau dan tidak berasa, Bos.
Sifat racun ini tidak mematikan.
Kalau cuma bikin si Yusuf lumpuh.
Berarti sesuai dengan rencana.
Ibu nggak jago.
Seperti suaranya si Empeng tuh.
Kenapa dia jadi teriak-teriak?
Kayak orang kejepit.
Saya mau permisi dulu ya.
Saya mau cek si Empeng sama si Nyi Bunga.
Lagi ngapain dia di sana ya?
Lalu bagaimana dengan anak itu?
Udah, Raden tenang aja.
Selama ini anak tidak diusik.
Penjaganya tidak akan keluar.
Sekarang saya mau cabut dulu.
Aduh, gak ada.
Ngapain kau di sini?
Orang cari-cari setengah mati.
Mau bertelur kalau di situ.
Elah dia nangis.
Tadi nggak ditanya dia.
Sekarang ditanya nangis.
Mau jadi apa kau?
Ya elah, dia guling-guling.
Kau udah tua.
Ngapain juga masih ngempet?
Malu sama umur tuh.
Ya udah gampang.
Pokoknya kamu diam.
Kalau diam pasti deh.
Jangan, jangan, jangan.
Bantuin ayo nempel.
Kalau begitu biar aku cari.
eh cek kejai
Akar Bahar.
Gak ketemu juga.
Sebentar, sebentar.
Kenapa aku yang suruh nyari ya?
Bodoh.
Aku yang asuwe.
Gimana sih aku suruh nyari?
Nanti lain kali aja.
Kita cabut aja dulu.
Jangan-jangan ini dot bayi jadi-jadian.
Yang suka ngajak main gue.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mau minum apa?
Apa aja, Kang?
Kopi juga boleh.
Disamain aja sama yang diminum sama tuan rumah.
Tolong bikinin kopi dua ya.
Adzan. Aku sholat jemaah dulu ya. Nanti ngobrolnya kita lanjutin. Kang, saya boleh ikut nggak? Subhanallah. Ikut sholat? Iya.
Ikut sholat, Kang. Alhamdulillah. Seneng.